Misi, Bu. Mas, mas, mas, ini kamu kenapa? Gak apa-apa. Rena mana Rena? Rena mana? Kamu tenang dulu, tenang ya.
Aku tanya sama kamu, Rena di mana?
Rena gak.
Ya udah. Ya, ke Pasar Angin Barat ya.
Mas, kita jemput Rena kan?
Gue gak enak ya.
Kita beneran jemput Rena kan?
Iya, kita jemput Rena.
Insya Allah ya, Nak.
Kita akan segera ketemu.
Mama udah kangen banget sama kamu.
Bulan Biru juga udah kangen banget sama kamu.
Kamu gak akan lagi sendirian dan ketakutan lagi.
Sayang sekali untuk saat ini belum ada tanda-tanda kehamilan.
Kantung janinnya juga masih kosong.
Belum ada pembuahan sama sekali.
Mungkin mual-mual karena Dokter Michelle terlalu capek dan kurang istirahat.
Terima kasih dokter atas pemeriksaannya.
Sayang, kita harus lebih bersabar.
Maafin aku ya enggak.
Kamu tuh sebenarnya sangat kecewa.
Dan kamu juga berusaha menghibur diri.
Biar aku juga gak sedih dan gak kecewa.
Sekarang kita mulai program baru aja ya.
Program ini program alami.
Karena dari hasil tes kalian semua bagus.
Iya, dok.
Saya akan resepkan vitamin untuk kalian berdua.
Silahkan ditebus di apotek terdekat ya.
Ya, makasih ya, Dok, ya.
Sama-sama. Kalian tetap semangat ya.
Pak, sepertinya kita udah mau sampai.
Dan kayaknya masuk gudang nih.
Kita lanjut atau gimana, Pak?
Kalaupun di depan gudang kita masuk aja.
Pasti kamu kecewa banget ya.
Karena udah berharap.
Kamu kenapa sih ngomong kayak begitu?
Tujuan aku nikah sama kamu.
Karena ibadah, sayang.
Ada apa enggak kita dikasih anak itu juga nggak masalah.
Ya mungkin dengan kejadian seperti ini.
Ngasih waktu buat kita berdua.
Untuk lebih lama.
Dan kamu juga harus ingat.
Kamu jangan pernah meratapi.
Apa yang belum diberi.
Apa yang udah dikasih.
Sudah cukup.
Ada yang telepon gue bilang Rena di sini.
Lo ke sini dong gak?
Kayaknya aku harus pergi dulu.
Ya, ini Al butuh bantuan.
Katanya ada orang yang ketemu sama Reina.
Terus ini juga udah di Sherlock.
Lo udah ke sana sekarang.
Aku harus bantuin.
Rena ketemu?
Cuman harus dipastiin lagi sama mereka.
Gue ke sana ya.
Kamu gak usah ikut, please.
Kamu pakai mobil aku aja pulang ya.
Kabarin aku kalau ada apa-apa ya.
Jaga kondisi kamu.
Kamu belum fit.
Kamu harus kuat, Bel.
Kamu harus berani.
Kita masuk ya.
Ya, aku siap. Kepada.
Apakah saudari yakin bahwa pelaku pemerkosaan adalah saudara Iqbal?
Untuk sidang hari ini kami tutup.
Terima kasih banyak ya, Di.
Kamu sudah mau dampingin aku.
Sama-sama, Bel.
Aku berharap banget.
Ini adalah terakhir kalinya aku harus bersaksi.
Dan aku sangat berharap semuanya cepat selesai.
Aku nggak bisa kalau terus-terusan ngeliat muka orang itu.
Segera memutuskan kasus ini.
Supaya kamu ya nggak ngerasa terganggu lagi.
Aku juga berharap seperti itu, di.
Di kita boleh langsung pergi dari sini.
Aku gak tahan lama-lama di sini.
Ah, itu tadi masakannya tuh benar-benar biasa banget yo.
Malah lebih banyak tuh nggak enaknya gitu loh.
Tapi kok aku ngerasanya pas ya, Tante, enak kok.
Enggak, Mbak, bener deh, gak enak sama sekali.
Apa kita pilih yang lain aja ya, Mbak?
Mumpung masih ada waktu nih.
Lagi pula kan ini benar-benar buat acara spesial pernikahan.
Kita kan harus memanjakan para tamu.
Biar mereka itu puas gitu loh dengan cateringnya.
Kalau kayak gini gimana?
Tapi Tante, kalau menurut aku sih.
Udah, nanti kita diskusi ya sama Randy.
Tapi tante akan bilang nih, kalau ini cateringnya tuh bener-bener deh gak enak.
Kita pergi aja dari Permisi, Mbak Catherine.
Bagaimana Mbak Catherine tentang masakannya?
Masakannya Nanti ya, Mbak, kita kabarin lagi.
Gue udah chat Angga, mudah-mudahan dia cepet datang deh.
kemudian dulu di sini ya biar saya yang masuk ya
Halo Pak, saya udah sampai nih.
Oke Pak, anak Bapak ada di dalam. Bapak ke sini aja ya Pak. Langsung ke dalam. Bapak terus aja jalan.
Saya tinggal ke dalam nih ya.
Kok Rena bisa ada di gudang ya?
Sudah sampai.
bapak udah datang
Udah datang.

Anak saya kan?
Tenang aja, Pak, tenang.
Yang penting mah Bapak bawa uang 50 jutanya dulu.
Kalau soal anak bapak, ajib dah, gampang.
Atau emang kalian itu sebenarnya perampok?
Ya iyalah si bapak kayak nggak paham aja.
Di dunia ini mana ada sih yang gratisan, Pak?
Kami itu cuma butuh kekayaan sedikit dari Bapak.
Uangnya udah diserahin ke saya, Kang.
Pasti saya serahin ke Bapak. Gitu maksudnya.
Iya dong, harus begitu.
Lagi dibawa uangnya sama teman saya, tunggu aja.
Alhamdulillah kamu sudah bangun, Nak.
Demam kamu sudah turun.
Nenek cemas sekali.
Panas kamu tinggi sekali.
Aku udah gak panas lagi.
Terima kasih ya, Nek.
Kamu rumahnya di mana?
Rena mau cari kantor polisi nih.
Kalau Rena mau cari mama papa.
Rena harus cari kantor polisi.
Cantik, kayak kamu cantik, Nak.
Rena berani ke
Kantor polisi sendiri.
Maaf, nenek gak bisa bantu.
Kaki nenek sakit.
Iya, nenek doain.
Pak, lebih cepat bisa nggak, Pak?
Ya, siap, Pak.
Ya Allah, Pak.
Ini udah paling ngebut.
Mengebut bagaimana lagi sih, Pak?
Pak, darurat, Pak, darurat.
panas cepat pak
Saya yang bawa aja deh kalau nggak bisa.
Semoga Al nggak kenapa-kenapa.
Mana temen Bapak yang katanya bawa uang 50 juta?
Tunggu, temen saya masih di jalan.
Mendingan sekarang itu dibuka dulu.
Bener anak saya atau bukan itu?
Bapak mau mempermainkan saya atau gimana nih? Hah?
Sebelum Bapak kasih uangnya ke saya,
Saya nggak bakalan serahin anak itu ke Bapak.
Bapak yang mempermainkan saya.

Sini, Pak, sini, Pak.
Angga, kok kamu bisa ada di sini?
Al di mana sekarang?
Tadi Al terima telepon dari seseorang.
Seperti sih pergi ke arah sana.
Kayaknya nyamperin orang.
Oke, jagain Andin ya.
Din, Din, lu di sini jangan mana-mana, oke bahaya ya.
Ya, tapi aku.
Aku juga khawatir kalau misalkan aku diam di sini doang, enggak.
Andin bener-bener keras kepala.
Bu Andin, lebih baik Bu Andin di sini.
Kalau Bu Andin ke sana nanti Pak Al tahu, Pak Al bisa marah, Bu.
Kalau lo paksa ikut, terjadi sesuatu yang tidak diinginkan gimana?
Al pasti bakal kecewa.
Jangan pernah bikin ini semua jadi sia-sia. Ya.
Ya udah hati-hati ya.
Semoga ini hanya kekhawatiran aku aja.
Semoga semuanya baik baik aja.
Aku
semoga ini tidak akan jadi kekacauan
Aku mau pulang.
Hati-hati dong.
Rumah kamu di mana?
Di mana rumah kamu, Nak?
Tante antar ya.
Nak, tunggu nak.
Sikat gigi dua kali sehari dengan Pepsodent pencegah gigi berlubang.
Untuk gigi 10 kali lebih kuat.
Kok masa lama ya?
Sebenarnya ada apa ya?
Mas Al ketemu sama Rena gak ya?
Bu Andin gak usah khawatir.
Kalau Pak Al dan Pak Angga sudah ketemu.
Mereka tuh sangat pintar untuk memecahkan masalah.
Ya, tapi kok ini lama banget ya Riza ya.
Sepertinya ada yang gak beres deh.
Sampai-sampai Mas Al minta bantuan Angga.
Bu andin jangan khawatir.
Lebih baik kita berdoa untuk Pak Al dan Pak Angga.
Semoga mereka berhasil membawa Reina.
Wah!

Udah kelamaan, pasti ada yang nggak benar ini.
Aku gak bisa diam aja.
Kalau ada apa-apa sama mereka gimana?
Ingat, Bu, ibu lagi hamil dan ibu baru keluar dari rumah sakit.
Lebih baik gue tunggu dalam mobil.
Ibu tenang aja, Bu.
kalo ada apa apa sama mereka biar saya yang kesana
Om. Om, tangan aku, Om.
Tenang ya. Udah kamu aman sekarang ya.
kalian semua timu saya ya
Hmm?
Tega sih anak kecil.
Anak kecil loh. Hmm?
Biadab kalian semua ya.
Biadab kalian semua.
Udah, gak usah takut ya.
Tolong telepon polisi ya.
Halo, kantor polisi.
Saya mau buat laporan, Pak, ada kasus penipuan sama penculikan anak, Pak.
Papa harap kamu di sana dijauhkan dari orang-orang jahat seperti ini ya.
Bukain ikatannya.
Udah gak apa-apa. Ada om di sini kok.
Aku cuma disuruh, Om.
Gak apa-apa.
Aku rasa aku masih butuh waktu untuk menenangin diri aku.
Dan jujur kalau boleh, aku perlu banget ke taman.
Tapi itu pun kalau kamu masih ada waktu, kalau kamu bisa anterin aku.
Kalau nggak juga nggak apa-apa kok.
Dia masih harus berjuang.
Supaya Iqbal mendapatkan hukuman yang setimpal dengan apa yang udah diperbuatnya.
Terima kasih banyak ya, Di.
Sebentar ya.
Waalaikumsalam, Mas. Kamu di mana?
Saya masih di jalan.
Kita baru pulang dari pengadilan.
Kamu masih bareng sama mama kan?
Ya, lowbat lagi.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada.
ya saya sudah berhenti
Mati, terus sekarang ditelepon gak aktif.
Ya udah, nggak usah dipikirin.
Gak usah pikir macem-macem ya.
Za, ini udah lama banget loh. Kok Mas Al nggak keluar-keluar ya?
Kamu gak mau ngecek?
Kalau saya ke sana nanti ibu sini sendiri.
Ya kan saya bukan anak kecil.
Mendingan kamu cek deh.
Tapi Bu, saya diperintahkan Pak Al untuk menjaga ibu di sini.
Tapi kalau diam di sini aja perasaan saya nggak enak loh.
Itu tuh kenapa kok?
Kok ada mobil? Itu mobil polisi ya?
Ada apa, Pak?
Kami menerima laporan.
Kalau ada penangkapan pelaku pemerasan dan penipuan.
Maaf Pak, siapa yang melapor?
Dari saudara Angga.
Apa Anda tahu di mana saudara Angga?
Di dalam sana, Pak.
Ya ampun, Mas Al.
Aku masuk dulu ya.
Bu, Ibu lebih baik di sini.
Pak Al titip pesan sama saya.
Riza, ini tidak menyelesaikan masalah ya.
Kalau sampai suami saya kenapa-napa gimana?
Terus saya diam aja di sini.
Tapi Bu, Pak Al pesan ke saya.
Saya harus bertanggung jawab sama ibu untuk menjaga keselamatan ibu.
Lebih baik Ibu di sini dulu.
Bu, lebih baik Bu tunggu dalam mobil ya.
Ya, tenang ya.
Ya. Ini para pelakunya dan ini anak yang dipakai mereka untuk melakukan aksi penipuan.
Akan kami bawa untuk dimintai laporannya, Pak.
Jangan, Pak, saya nggak tahu apa-apa.
Saya disuruh sama Pak Yun.
Iya, nanti kamu jelaskan di kantor ya.
Pak, bisa jadi anak ini bagian dari mereka, Pak.
Karena mereka udah sangat profesional, Pak.
Jangan, Pak, jangan.
Saya beneran gak tahu apa-apa, Pak.
Saya disuruh sama Pak Yun.
Kalau anak ini dibebaskan aja gimana, Pak?
Gak usah dibawa.
Tapi kita harus ikuti prosedur, Pak.
Mungkin dari sini kita bisa akan kembangkan sindikat eksploitasi anak, Pak.
Dek, mari ikut Bapak.
Terima kasih atas laporan dan kerjasamanya, Pak.
Kalau begitu kami permisi.
Bawa mereka semua.
Andin udah nunggu.
Dia pasti khawatir.
Mas, mas, mas, ini kamu kenapa?
Gak apa-apa. Rena mana Rena?
Aku tanya sama kamu, Rena di mana? Rena nggak ada.
Misi, Bu.
Kamu tenang dulu.
Tenang ya.
Aku tanya sama kamu, Rena di mana?
Rena gak ada.
Mereka tuh bohong, mereka penipu nih.
Mereka cuma mau meras saya.
Mereka lihat dari selebaran kalau yang nemuin Rena dapat hadiah.
Makanya mereka telepon pura-pura Rena ada di sini.
Tapi aku udah seneng banget, Mas, mau ketemu sama Rena.
Terus Rena juga ada.
Kita harus cari Rena di mana lagi, Mas?
Kamu tenang dulu ya.
Saya pun juga merasakan hal yang sama kok.
Sekarang kita sabar.
Berarti ini Allah mesti nguji kita.
Masih menguji kesabaran kita.
Nanti kita cari Rena lagi ya.
Sekarang kita pulang dulu ya.
Nanti saya cari lagi ya.
Ya, kamu tenang dulu.
Tadi naik apa?
Gue pakai ojek motor tadi ya.
ya ada barang gue bawa pulang ya
Ayo masuk dulu yuk.